Pasar Dupak Magersari, pasar terekstrim di Surabaya yang berada di rel kereta api dan sudah bertahan 50 tahun lebih sejak tahun 19.
Suara sirene palang kereta berbunyi, tanda kereta akan melintas.
Pedagang pun sigap berdiri mengamankan lapak dan barang dagangan.
Tak jarang barang dagangan hancur tersambar kereta yang melintas dengan kecepatan tinggi.
Namun itu tak jadi soal, dagangan tetap digelar.
Pasar yang beroperasi mulai pukul 5 pagi ini menyajikan pemandangan berbeda.
Sekitar 100 orang pedagang membuka lapak di sisi rel kereta api.
Nyaris tak berjarak.
Itu sebabnya disebut pasar ekstrim.
Mereka menyebut cara ini adalah satu-satunya jalan mendulang rupiah.
Uang nomor satu, keselamatan nomor dua.
Rasa takut diabaikan selama kebutuhan rumah tangga tercukupi.
Sudah lama diam sini nggak ada takut.
Sama setan saya agak takut, apalagi lah sama kereta.
Ya mon pada monyet wet wet bima ya bara apa temor ya.
Oh, barak-barak kono mancat menang kene.
Mun sepur kene, ya pancet kene.
Awas, awas gitu kalau yang beli itu.
Satu-satunya tragedi yang mencemaskan pedagang hanyalah kereta terguling.
Seperti yang terjadi 10 tahun lalu.
Jika hanya bersanding dengan kereta yang melintas, itu hal biasa.
Kepala Humas PT Kereta Api Indonesia Daop 8 mengkategorikan perilaku warga ini.
Namun persoalan sosial ini butuh kerjasama banyak pihak.
Agar bisa diatasi secara persuasif.
Tapi yang bisa kami lakukan adalah upaya persuasif dan upaya sosialisasi kepada mereka.
Bahwa jalur itu tidak boleh ada kegiatan atau bangunan.
Dan itu merupakan pelanggaran.
Inilah sisi lain di tengah hiruk pikuk Kota Pahlawan.
Jalur kereta yang menghubungkan Surabaya dan Jakarta.
Menjadi saksi warga Surabaya mengais rejeki.
Di antara desing nyaring besi rel kereta di utara Surabaya. Eka Rima, Miki Peresia, Surabaya, Jawa Timur.